Inilah video viral dua bocah kakak beradik yang diikat dengan rantai pada bagian leher dan kaki. Iya. Pakai manusia.
Ironinya, kedua bocah yang masih berusia 3 dan 6 tahun ini diikat oleh ibu kandungnya sendiri.
Kejadian ini pertama kali diketahui oleh tetangga pelaku yang mendengar suara tangisan.
Dan jeritan anak kecil dari dalam rumah pada 22 Oktober lalu.
Kondisi rumah saat itu gelap gulita karena lampu tidak dinyalakan.
Tak berselang lama, polisi menyelamatkan bocah ini serta mengamankan sang ibu dan pacarnya yang merupakan pemilik rumah.
Kasat Reskrim Polres Tabanan AKP Aji Yoga Sekar Selasa siang mengatakan.
Dari hasil pemeriksaan polisi, sang ibu mengaku nekat mengikat anaknya dengan rantai.
Agar kapok dan tidak nakal. Tim merapat ke TKP dan menemukan betul kemudian bahwa ada dua orang anak itu. Setelah itu kita melakukan penyelidikan dan mengetahui bahwa yang
Lakukan adalah ibu kandungnya. Kini kedua pelaku dikenakan pasal 80 ayat 1 dan ayat 4 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014.
Tentang perlindungan anak.
Dengan ancaman hukuman maksimal 4 tahun 8 bulan penjara. Tim Liputan CNN Indonesia.